Kembali menyaksikan dan mengetahui situasi terkini dari Puro Mangkunegaran.
Kita akan kembali bergabung dengan rekan kami Budi dan juga Intan.
Silakan Budi dan Intan.
Terima kasih Taufik dan Astrid.
Lagi-lagi keberuntungan kita adalah.
Saya bisa ngobrol dengan Presiden ke-6.
Dan bisa menyaksikan resepsi pernikahan Presiden.
Pernikahan presiden.
Pernikahan putra presiden ke-7.
Dan sekarang sudah bersama anak-anak presiden.
Ini kayaknya anggota dari grup Mbak Yenny Wahid tadi.
Ya, tadi kita joke sama Mbak Yenny Wahid. Satu grup ya.
Kira-kira di grup WhatsApp anak presiden.
Udah koordinasi belum datangnya jam berapa gitu.
Ya, ternyata misteri. Sudah ada.
Sudah ada bersama kita bersama.
Ada dari ujung sana.
Ada Mas Ibas Yudhoyono dengan Mbak Alia Rajasa.
Thank you Mbak sudah datang, Mas.
Ada Mas Agus Yudhoyono dan juga Mbak.
Nah, mungkin kita langsung saja.
Ini gimana perasaannya berada di sini?
Ke-recall nggak ya sama
Ya, ini ya pasti peristiwa juga yang sudah dialami juga masing-masing.
Gitu kan sebagai anak presiden.
Dan untuk notes nih.
Itu Mas AHY waktu itu menikah sama Mbak Anissa.
Dan Mas Ibas menikah dengan Mbak Alia.
Itu sama-sama di Istana Presiden kalau nggak salah ya.
Di Bogor dan di Cipanas.
Mungkin bisa kasih kesan-kesan.
Iya, kita berbahagia ya.
Malam hari ini bisa.
Datang di resepsi pernikahan.
Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Selamat dan doa dari kami semua.
Semoga menjadi keluarga yang sakinah.
Membawa kebahagiaan untuk keluarga besar.
Bapak Presiden Jokowi, Ibu Iriana, dan semua.
Yang tentunya kita doakan.
Dalam perjalanan karir maupun kehidupannya.
Kita ingat dulu.
Menikah waktu itu di Istana Bogor.
Kalau akadnya di rumah waktu itu. Ya.
Tapi ya tentunya.
Kita mengingat kembali.
Tentunya juga bisa menyapa masyarakat.
Kalau Mas Ibas?
Ya, tentu sama seperti Mas AHY.
Ini adalah momen-momen terindah ya.
Paling bahagia untuk keluarga presiden.
Tentunya sang mempelai.
Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Kebahagiaan itu bukan hanya
Kebahagiaan mereka berdua, tapi kebahagiaan.
Kita berharap model pernikahan yang
Kultur Indonesia ini.
Dapat terus berlangsung.
Tentu kami juga mengingat ya.
Bersama Alia ketika itu.
Kenapa kita harus menikah di istana?
Tapi intinya adalah.
Tidak di mana pun tempatnya.
Kebahagiaan di hari itu adalah.
Milik mereka sang mempelai.
Ya, mudah-mudahan kami mendoakan sama juga.
Menjadi keluarga Samawa.
Bahagia dunia akhirat.
Dan kelak dapat berguna untuk semua lingkungan.
Dan juga bisa berkontribusi untuk.
Oke, Mas Dimas, saya mau tanya ke Mbak Anissa.
Tadi kan nikah di istana.
Ini kan juga di istana, di Pura Mangkunegaran.
Feel-nya apa sih Mbak yang ada?
Unggah-ungguh lebih khusus atau ada perasaan yang lebih berbeda gitu dibanding
Misalnya kan bisa aja nikah di hotel, bisa aja resepsi di.
apa yang membuatnya spesial gitu ya
Gitu ya. Apa yang buat kita spesial? Memang waktu itu kenapa menikah di Istana Bogor?
Karena kita tidak ingin mengganggu masyarakat kalau nikah di tempat umum.
Kalau di istana kan sudah ada sistemnya semua pengamanan dan sebagainya.
Jadi sudah lebih mudah dan tidak lebih mengganggu gitu kan, pertimbangannya itu.
Perasaannya tentu menjadi spesial ya.
Soalnya ya tentu semua istana di Indonesia ini memiliki auranya tersendiri.
Energi yang berbeda seperti itu.
kemudian malam pertamanya pun kami berada di istana bogor ya
Kami menghabiskan di kamarnya Bung Karno.
Jadi sesuatu hal yang betul-betul tidak pernah saya bayangkan sebelumnya.
Dan memang menjadi suatu pengalaman yang luar biasa untuk kami berdua.
Dan kenangan ya, walaupun itu udah hampir 18 tahun berlalu.
Tapi kenangan itu akan tetap ada. Gitu.
Wah, itu dia 18 tahun sudah berlalu tapi kenangan manis itu masih aja teringat gitu ya. Masih aja.
Bukan hari hanya, Mas, Mbak. Iya.
Ini adalah perjalanan kita bersama.
Itu yang paling penting.
Sebagai yang salah satu yang bujangan di forum ini.
Sambil promosi ya.
Saya dari tadi dapat nasihat banyak ya dari orang. Tadi.
Sudah dapat nasihat dari Bapak ya.
Mbak Alia gimana melihat ini?
Kalau tadi kita lihat ini kan pengantinnya juga pakaiannya ya, busananya luar biasa.
kental sekali dengan adat jawa gitu ya
Gitu ya. Adat Jawa.
ini ajang untuk kembali menangani ini kan

Ajang untuk kembali menaikkan lagi atau mengangkat lagi kultur budaya Jawa kita.
Betul sekali seperti yang tadi juga Mas Iba sampaikan.
Kita ikut senang dan bahagia dan kembali lagi melihat betapa indahnya budaya Indonesia.
Betapa kayanya tradisi negara kita yang sampai sekarang pun insya Allah masih terus diteruskan.
Oleh generasi-generasi penerus.
Kita juga persiapan tadi ke sini untuk mengenakan sesuai dengan adat istiadat yang berlaku.
Dan kita juga apa ya.
Cari-cari kain lagi koleksi lama itu juga menjadi apa ya?
Kesenangan kita tersendiri gitu.
Jadi yang kalau nggak punya kain Solo, kita cari kain Solo gitu.
Jadi sebaiknya memang kita juga menambah ini ya, kekayaan untuk adat kita juga gitu.
Ada knowledge baru juga yang didapat ya. Ada knowledge baru
Oke, terima kasih banyak Mas Ibas, Mbak Alia, Mas Ahaye dan juga Mbak Anissa sudah sharing juga dengan kita.
Kita tidak ingin mengganggu.
mbak nisa sehat tidak hanya untuk kesang tapi untuk saya juga kayaknya
Tuh, jadi ini mulai besok udah tahu ya.
Harus cari yang seperti apa dan harus bagaimana ya Mas Budi ya.
Terima kasih Mas Agus, Mbak Anissa, Mas Ibas, makasih. Selamat menikmati malam hari ini.
Selamat. Oke, iya nih, bahaya nih. Saya bisa potong gaji kalau mic di bawah.
Sekarang kita akan kembali ke studio kah atau kita masih akan bicara?
Oh, ada Wakil Ketua DPR, Ketua Umum PKB, Gus Muhaimin Iskandar yang akan berbincang juga bersama kami.
Saya di sana aja deh.
Nah, kita atur posisi dulu karena pastinya banyak sekali tamu.